Selamat sore Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Yang kami hormati para pemohon satu, pemohon dua, dan juga adalah termohon dari KPU dan juga pihak terkait dari Bawaslu.
Dan yang kami hormati juga teman-teman sejawat kami, para advokat yang ada di ruangan ini.
yang mulia mahkamah konstitusi dan hadirin sekali yang saya muliakan
Yang mulia Mahkamah Konstitusi dan hadirin sekalian yang saya muliakan.
Kita sudah mendengar permohonan paslon nomor 1 dan nomor 3 dalam persidangan ini.
Apa yang disampaikan dalam permohonan tersebut, kita tahu penuh narasi-narasi dan asumsi-asumsi yang sedemikian rupa.
Yang terkesan untuk menggiring opini seakan akan kekalahan dari para pemohon.
Adalah karena adanya kecurangan pemilu.
Narasi-narasi yang dikembangkan dan yang dibangun seakan-akan rakyat memilih Prabowo Gibran adalah karena kecurangan dan karena adanya bansos.
Terus terang, hal ini sangat menyakitkan dan melukai hati masyarakat Indonesia.
Dan menafikan hak mayoritas rakyat Indonesia.
Untuk menentukan pilihannya dengan bebas.
Karena rakyat Indonesia memilih Prabowo Gibran sebagai presiden.
Karena mereka mencintai dan menginginkan Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Pilihan tersebut dilakukan oleh rakyat Indonesia.
Jadi, kalau dituduhkan dan rakyat dituduh memilih karena adanya bansos.
Itu melukai hati rakyat mayoritas Indonesia yang memilih Prabowo Gibran sebagai presiden dan wakil presiden.
Pemilu kali ini adalah pemilu yang paling damai.
Bukan paling buruk seperti yang disampaikan oleh para pemohon.
Kalau pemohon dalam permohonannya menyampaikan narasi narasi yang bersifat asumsi.
Dan tuduhan-tuduhan kecurangan.
Kuasa hukum Prabowo Gibran tidak akan terpancing.
Dan tidak akan terpengaruh dengan narasi narasi.
Dan diksi diksi kecurangan.
Tetapi kami akan tetap berpegang teguh.
Sehingga kami akan memberikan analisa juridis.
Untuk membantah dalil dalil pemohon.
Tidak dengan narasi narasi yang asumsi.
Tidak akan menggiring opini.
Secara jelas dengan argumentasi hukum.
Disertai dengan bukti bukti yang ada.
Bahwa kita tahu perkara ini seharusnya tidak diajukan ke MK.
Karena isi permohonan tidak sesuai dengan ketentuan.
Permohonan pemohon tersebut adalah salah kamar.
Juga tidak sesuai dengan hukum acara yang berlaku di Mahkamah Konstitusi.
Telah menyasar ke mana mana.
Seperti petitum sapu jagat.
Karena pihak-pihak yang tidak pihak pun di perkara ini.
Telah dimintakan untuk diperintahkan.
Atau diperintahkan untuk melakukan.
Ada kecurangan atau pelanggaran pemilu.
Bahwa kami sebagai kuasa hukum Prabowo Gibran.
Dan membantah hal itu tidak benar.
Di dalam persidangan ini nantinya.
Kami bertindak atas nama Prabowo Subianto.
Dan kami lanjut langsung ke halaman 6.
Pasal 6 ayat 3 Undang Undang Dasar Republik Indonesia.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Yang mendapatkan suara lebih dari 50% dari jumlah suara.
Dengan sedikitnya 20% suara di setiap provinsi.
Yang tersebar di lebih dari setengah jumlah provinsi Indonesia.
Dilantik menjadi presiden dan wakil presiden.
Maka pihak terkait telah memenuhi persyaratan.
Sehingga wajib dilantik menjadi presiden dan wakil presiden.
Tingginya perolehan jumlah suara yang sah.
Sudah barang tentu menunjukkan.
Adanya kepercayaan dan keinginan begitu tinggi.
Di hampir seluruh wilayah negara Republik Indonesia.
Termasuk daerah pemilihan luar negeri.
Guna memberikan amanat kepada pihak terkait.
Untuk menjadi presiden dan wakil presiden.
Rakyatlah yang dalam hal ini berdaulat.
Dari konsentrasi tiga pasangan calon presiden.
Yang mana kami yakini ketiga pasangan calon.
Yang dimiliki oleh bangsa Indonesia.
Berkenaan dengan pasal 6 ayat 6.
negara indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan katanya dengan hasil pemilihan umum.
Maka pihak terkait mengingatkan.
Agar semua pihak secara bijak.
Dan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Senantiasa menjaga agar norma.
A ayat 3 Undang Undang Dasar ini.
Setelah pemilihan umum diperoleh.
Dilakukan upaya upaya delegitimasi.
Dengan alasan alasan yang tidak konstitusional.
Dan tidak bersesuaian dengan peraturan.
Dari pemohon untuk menegasikan jumlah suara.
Hal ini atas alasan dalam permohonannya.
Kendati pun tidak menjadi kewenangannya.
Pihak terkait untuk kemudian dilantik.
Ayat 3 Undang Undang Dasar tersebut.
Merupakan suatu bentuk pengingkaran.
Yang sangat berpotensi melanggar norma.
Pasal 6 Undang Undang Dasar 45.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Jumlah suara sebanyak tersebut di atas.
Tanpa disertai dengan basis data.
Sebagaimana diatur oleh peraturan perundang undangan.
Yakni Bapak Gibran Raka Buming Raka.
Bapak Gibran Rakabuming Raka itu sendiri.
Pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Dengan Mahkamah Konstitusi itu sendiri.
Juga ikut dalam konsentrasi pemilihan presiden.
Bersama sama dengan Bapak Gibran.
Selaku calon wakil presiden nomor 3.
Namun setelah ditetapkan kalah.
Untuk mendiskualifikasi pihak terkait.
Setidak-tidaknya Bapak Gibran Rakabuming Raka.
Yang nyata dan sebenarnya dari pemohon.
Pasal 10 ayat 1 huruf D.
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003.
7 tahun 2002, yaitu kami sebutkan Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Bila mana kemudian kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Rejim pemilihan umum di Republik Indonesia.
Undang-undang presiden dan DPR.
Tahun 2017 tentang pemilihan umum.
Telah mengatur secara tegas.
Serta forum yang dipilih.
Dan wajib ditempuh dalam hal terjadinya.
Baik dalam tahapan persiapan.
Dan setelah dilakukannya pemilihan umum.
Bahwasanya untuk undang undang pemilu.
Telah mengatur dengan tegas.
Berkenaan dengan eksistensi dan kewenangan.
Yang berkaitan dengan pemilihan umum.
Yang dijalankan oleh badan peradilan.
Yang sebelumnya telah diproses.
Yang terdiri dari unsur Bawaslu.
Untuk menyelesaikan adanya persoalan.
Dan perselisihan yang berada dalam.
Dan proses proses penyelenggaraan pemilu.
Melalui Bawaslu dan kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menyelesaikan presiden hasil pemilu.
Telah secara tegas dan jelas.
Memuat pengaturan mengenai lembaga lembaga.
Dan kemudian dengan Dewan Kehormatan.
Dengan adanya pembagian eksistensi.
Dan kewenangan badan badan lembaga peradilan.
Dan kuasi peradilan tersebut di atas.
Guna mengawal agenda ketatanegaraan.
Dalam rangka pengisian jabatan jabatan.
Yang tidak lama lagi akan berakhir.
Masa jabatan dan tugasnya masing-masing.
Sekarang yang menjadi pertanyaan adalah.
Baik yang berupa administrasi pemilu.
Pelanggaran kode etik penyelenggara pemilu.
Dengan jumlah suara hasil pemilu.
Adalah hanya 11, 14 hari.
Permohonan akuo justru merupakan.
Dan suatu bentuk ketidakbijakan.
Yang berpotensi melanggar norma konstitusi.
Sebagai ditentukan oleh undang undang pemilu.
Apakah pemohon yang merasa telah terjadi berbagai kecurangan?
Sehubungan dengan kecurangan dan pelanggaran.
Barang tentu badan-badan atau lembaga lembaga itu.
Telah atau sedang berproses.
Kepada pihak yang terlibat dalam sengketa dimaksud.
Tidak membawa permasalahan dimaksud.
Telah mengabaikan hak hak hukumnya.
Dalam masing masing persoalan dimaksud.
Tidak tepat bila mana kemudian pemohon.
Yang menjadi kemenangan dari badan-badan.
Yang kewenangannya terbatas pada hasil pemilu.
Guna diperiksa dan diadili Mahkamah Konstitusi.
Hanya dalam waktu 14 hari.
Telah memberikan kesempatan kepada pemohon.
Lembaga-lembaga dimasuk di atas.
Terkhusus bagi Mahkamah Konstitusi.
Karena memang yang diadili itu terbatas.
Yang ditetapkan oleh termohon yaitu kpu.
Dan jumlah suara yang dianggap benar oleh pemohon.
Berjalan dengan lancar dan tepat waktu.
Misalnya dengan permintaan diskualifikasi.
Yang kita cintai ini.
Apabila kemudian pemohon mendalilkan.
Dalam hal penyelesaian tiap tahapan tersebut.
Atau bahkan bisa melampaui tahapan tahapan.
Selanjutnya dalam pemilu itu sendiri.
Pemohon dalam forum yang terpisah.
Hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Yang dalam konteks ini diajukan.
Dan digabungkan secara keseluruhan.
Bila mana dianggap ada ketentuan undang-undang.
Dalam hal penyelesaian persoalan mengenai pemilu.
Yang dianggap merugikan hak konstitusionalnya.
Akan merugikan hak pemohon di kemudian hari.
Sekali lagi telah digunakan.
Pemohon telah cukup memahami.
Bukan kemudian setelah selesainya tahapan rekapitulasi suara.
Justru mempersoalkan aturan aturan tersebut.
Jabatan presiden dan wakil presiden.
Perlu dihindari adanya kekosongan kekuasaan.
Bila mana perselisihan hasil pemilu kemudian.
Kemudian tidak berkunjung berakhir.
Sebagaimana yang dipaksakan oleh pemohon.
Maka bukan tidak mungkin agenda ketatanegaraan.
Republik Indonesia ini akan terlewatkan.
Dalam mengatur mengenai mekanisme.
Dan jangka waktu penyelesaian perselisihan pemilu.
Legenda Ketatanegaraan Republik Indonesia.
Diulang sebagaimana dikehendaki oleh pemohon.
45 maupun dalam undang undang pemilu.
Dalam membangun bangsa dan negara.
Bahwasannya yang mulia hakim konstitusi.
Memiliki concern atau perhatian.
Putusan dari Yang Mulia Majelis Hakim Konstitusi.
Telah menerima visi misi.
Dan program yang disampaikan oleh pihak terkait.
Untuk menjadi presiden dan wakil presiden.
Pertama kami sampaikan tentang.
Mahkamah Konstitusi tidak berwenang.
Untuk mengadili perkara ini.
Adalah tidak benar dan tidak tepat.
Maksud kami eksepsi kompetensi absolut.
Sejalan dengan prinsip negara hukum.
Untuk menyelenggarakan ketertiban hukum.
Merupakan dasar fundamental konsep negara hukum.
Yang pada hakikatnya berprinsip.
Di dalam suatu negara adalah berdasarkan.
Dikaitkan dengan permohonan pemohon.
Kedaulatan hukum menunjuk pada aturan perundang undangan.
Diubah dengan Undang Undang Nomor 7.
D ayat 1 Undang Undang Dasar 45.
Kepastian hukum yang adil.
Kepastian hukum yang menunjuk pada aspek prosedural.
Kepastian hukum yang menunjuk pada aspek prosedural.
Aksiologi hukum aliran hukum alam.
Dengan mengacu kepada nilai-nilai keadilan.
Dan aliran positivisme hukum.
Dengan mengacu kepada nilai kepastian hukum.
Harus mengandung kepastian dan keadilan.
harus mengandung kepastian dan keadilan
Diekspresikan dalam penerapan prosedur.
Ketaatan pada hukum acara.
Ketaatan pada hukum acara.
Diekspresikan keadilan menurut undang undang.
Dan keadilan ini berkenaan dengan.
Penjatuhan terhadap peraturan perundangan.
Hukum adalah asas legalitas.
Demikian juga pendapat dari
Hukum dimensi tematis dan historis.
Ketaatan terhadap hukum acara.
Sebagaimana diatur dalam undang undang pemilu.
Yang mengatur tentang pelanggaran pemilu.
Meliputi pelanggaran terhadap tata cara.
Yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu.
Pelanggaran administratif sebagai dimaksud ayat 1.
Tidak termasuk tindak pidana pemilu.
Meliputi pelanggaran terhadap tata cara.
Yang berkaitan dengan administrasi pelaksanaan pemilu.
Dalam setiap tahapan pemilu.
Yaitu administrasi pelaksanaan pemilu.
Terdiri dari tiga jenis pelanggaran.
Pelanggaran terhadap proses administrasi pelaksanaan pemilu.
Telah ditentukan bahwa tentang penyelesaian.
Telah ditentukan bahwa tentang penyelesaian.
Adalah menjadi kewenangan Bawaslu.
Undang-Undang ayat 1 Undang-Undang Pemilu.
Mengkaji dan memutus pelanggaran administratif pemilu.
dan memutus pelanggaran administratif pemilu
Tentang penyelesaian pelanggaran administrasi pemilu.
Telah pula ditentukan secara limitatif.
Yang menyebutkan bahwa putusan Bawaslu.
Tidak diikutkan dalam tahapan tertentu dalam pelanggan pemilu.
Sanksi administratif lainnya sesuai dengan ketentuan dalam undang undang ini.
Dalam kaitannya dengan pelanggaran administratif pemilu.
Dalam kaitannya dengan pelanggaran administratif pemilu.
Yang terjadi secara terstruktur.
Telah diatur secara rinci pada pasal 463, pasal 463 Undang Pemilu sebagai berikut.
Mengacu pada ketentuan pasal 463 pemilu, maka kewenangan tentang penyelesaian pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara terstruktur.
Sistematis dan masif adalah mutlak menjadi kewenangan Bawaslu.
Di sini terlihat adanya kompetensi absolut penyelesaian perkara administrasi pemilu yang terjadi secara struktur.
Sistematis dan masif hanya oleh Bawaslu.
Perihal komposisi absolut menunjuk pada kewenangan atau kekuasaan mengadili perkara berdasarkan pembagian wewenang.
Atau pembebanan tugas, attribution of authority.
Menyangkut tentang pelanggaran administratif pemilu yang terjadi secara
Sistematis penjelasan 286 ayat 3 pemilu menyatakan, kami tidak bacakan.
Tindakan pelanggaran secara terus terus dan masif adalah perbuatan melawan hukum yang sungguh sungguh terjadi.
Di sini selalu ada keterhubungan antara tindakan terstruktur dengan sistematis di satu sisi.
Di sisi lain terjalin hubungan kausalitas antara tindakan terstruktur dan sistematis.
Dengan terjadinya akibat yang bersifat tersebut, yang bersifat masif tersebut.
Keberlakuan secara masif adalah sebagai akibat atau resultan.
Dari terstruktur dan sistematisnya pelanggaran administrasi pemilu.
Hal ini sejalan dengan penjelasan pasal 286 ayat 3 pemilu.
Yang menyebabkan pelanggaran masif adalah dampak pelanggaran yang sangat luas pengaruhnya terhadap hasil pemilu.
Putusan terhadap pelanggaran administrasi pemilu yang terjadi secara terstruktur.
Sistematis dan masif ditindaklanjuti oleh keputusan KPU.
Dapat berupa sanksi administratif pembatalan calon anggota DPR, DPRD.
Dan calon presiden dan wakil presiden.
Dengan demikian, putusan Bawaslu tentang pelanggaran administratif pemilu yang terjadi terstruktur.
Sistematis dan masif harus ada terlebih dahulu.
Dan harus pula ada keputusan KPU tentang sanksi administratif berupa pembatalan terhadap calon anggota DPR.
DPD, DPRD provinsi, DPRD kabupaten, kota, dan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Pada perkara akuo yang dibangunkan oleh pemohon.
Terlihat pemohon memasukkan permasalahan yang bukan menjadi ranah kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dapat dilihat dalam pokok permohonan sebagaimana tertuang dalam huruf B yang didalikan oleh pemohon sebagai berikut.
Di mana kesemuanya hal tersebut di atas adalah bukan ranah kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Bahwa perihal perselisihan hasil pemilu telah diatur secara tegas dalam bab 3 perselisihan hasil pemilu.
Pasal 473 ayat 3 Undang Pemilu menyatakan.
Perselisihan penetapan perolehan suara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Secara nasional meliputi perselisihan penetapan perolehan suara yang dapat mempengaruhi penetapan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Ayat 1 dan 2 Tidak dibacakan. Dianggap dibacakan.
Frasa hanya terhadap hasil penghitungan suara.
Bermakna pembatasan dan bersifat tetap.
Tidak ada peluang untuk memperluas kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Termasuk selain dari perhitungan suara.
Maka selain perhitungan suara adalah bukan menjadi kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Jelas bahwa kewenangan Mahkamah Konstitusi hanya terhadap hasil perhitungan suara dengan pendekatan kuantitatif.
Mahkamah Konstitusi tidak berwenang mengadili pelanggaran administratif secara struktur.
Sistematis dan masif yang notabene pendekatannya adalah kualitatif.
Sesuai dengan sifatnya pendekatan kualitatif dan kualitatif.
Ada dua hal yang berbeda.
Pihak pemohon telah mempersamakan antara pelanggaran secara terstruktur.
Sistematis dan masif dengan hasil perhitungan suara kuantitatif.
Perlu disampaikan bahwa keadilan tidak absolut tentang adanya persamaan dan penyeragaman atas suatu hak.
Keadilan juga menunjuk pada ketidaksamaan hak.
Terwujudnya suatu keadilan apabila beberapa orang diperlakukan sama.
Dan beberapa orang tidak diperlakukan sama.
Demikian itu menunjuk pada mempersamakan hal yang sama dan membedakan hal yang tidak sama.
Pada praktiknya, keadilan memang didasarkan pada kesemerataan.
Namun juga didasarkan atas kebutuhan atau kualifikasi.
Implementasi keadilan yang didasarkan pada kebutuhan atau kualifikasi tentu tidak dapat disamaratakan.
Keadilan sangat ditentukan oleh tujuannya.
Kondisi demikian menunjukkan bahwa keadilan menunjuk pada suatu kondisi tertentu.
Profesor Bagir Manan juga menyampaikan.
Menyamakan sesuatu yang tidak sama.
Sama tidak adilnya dengan membedakan yang sama.
Melakukan pembedaan dalam suatu keadaan atau peristiwa tertentu.
Justru merupakan cara mewujudkan keadilan.
Atau mewujudkan suatu manfaat.
Mengenai hak persamaan di hadapan hukum.
Juga harus dimungkinkan pengaturan dan penerapan yang berbeda.
Demikian juga Marjuki mengatakan.
Ketidakadilan bukan hanya membedakan dua hal yang sama.
Tetapi juga menyamakan dua hal yang berbeda.
Hal ini terdapat dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 1.
Pak Utu, berkaitan dengan yang eksepsi.
Kemudian tenggat waktu pengajuan dan kedudukan hukum.
Apa bisa dilewatkan, dianggap dibacakan?
Dalam pokok perkara tentang kedudukan hukum, tentang penetapan perolehan.
Suara. Ada lagi satu eksepsi formilnya mungkin. Silakan. Ya. Kalau begitu.
Perihal pemberian proporsi yang seimbang adalah bentuk keadilan distributif. Keadilan distributif memberikan proporsi.
Kedudukannya dalam lapangan hukum publik secara umum.
Teles menunjukkan pada suatu kondisi di mana kesamaan hak itu haruslah sama di antara orang-orang yang sama. Permohonan yang disampaikan pemohon adalah jelas mempersamakan dua hal.
ada lagi satu eksepsi formulinya mungkin
Menyangkut dengan perselisihan hasil penghitungan suara menjadi kewenangan Mahkamah Konstitusi. Dapat dikatakan bahwa.
saya simpulkan dulu dengan eksepsi absolut yang mulia
Oleh karena yang dipersoalkan pemohon dalam permohonannya adalah mengenai hal-hal di luar dari perhitungan suara, maka permohonan pemohon bukan menjadi kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Mengenai kedudukan pemohon juga kami lewatkan karena intinya kami hanya menyatakan di situ bahwa pemohon tidak punya kedudukan hukum dalam mengajukan gugatan ini.
Tentang tengah waktu pengajuan pemohon juga, karena memang permohonan ini diajukan kepada salah kamar, maka kami di dalam tengah waktu juga mengatakan berarti bahwa tengah waktu di atas undang-undang tidak termaktub dan tidak terpenuhi dalam permohonan ini.